Dahsyatnya gempa Tuban menyebabkan jembatan Suramadu.
Penghubung Surabaya dan Madura di Bangkalan, Jawa Timur goyang.
Bahkan kendaraan yang sedang melintas di jembatan banyak yang berhenti.
Dan bahkan ada yang berbalik arah karena jembatan bergoyang cukup keras. Ayang goyang wae tengah jo. Tengah ayang.
Di Pulau Bawean, Gresik, Jawa Timur, gempa mengakibatkan ruang kelas runtuh.
Dan kejadian ini terekam CCTV sekolah.
Sejumlah bangunan di kota Surabaya mengalami kerusakan.
Dan satu korban terluka langsung dibawa ke rumah sakit.
Sejumlah kendaraan yang terparkir pun juga ikut terdampak.
Di Kota Surabaya, gempa mengakibatkan penghuni gedung DPRD Kota Surabaya panik.
Salah seorang warga yang sedang berada di gedung DPRD Kota Surabaya bilang,
Gempa susulan ini lebih kencang goyangannya dan berlangsung lebih lama daripada gempa pertama.
Gempanya cukup lama ya, jadi kita takut kalau ada di lantai 2 atau di lantai 3 itu.
Jadi langsung cepat-cepat turun ke bawah.
Soalnya kalau dari gempa yang pertama sampai kedua itu tadi singkat.
Di Rumah Sakit Unair, Surabaya, Jawa Timur, 100
Pasien terpaksa dievakuasi keluar gedung mengantisipasi gempa susulan.